Kami akan lanjutkan editorial view pada malam hari ini.
Tadi kita sudah membahas soal penunjukan PJ Gubernur oleh Presiden Joko Widodo.
Saya masih bersama dengan Mas Revo dan juga Mas Elvan.
Sekarang kita ke isu yang lain ini.
Ini soal lampu hijau mudik 2021 yang juga banyak dikritisi oleh banyak pihak.
Mas Elvan, bagaimana detik.com melihat keputusan ini ataupun kebijakan ini?
Meskipun kita tahu belum ada keputusan resmi misalnya dari Satgas.
Apakah boleh atau tidak sebetulnya mudik ini?
Oke, sebetulnya soal lampu hijau atau kuning atau merah ini kan belum jelas ya.
Setiap kementerian itu kan beda-beda ya.
Seperti misalnya Kemenhub itu memberi sinyal mengizinkan tapi dengan syarat.
Kemudian dari Satgas itu seperti melarang.
Saya kira pemerintah perlu tegas soal ini ya.
Memang betul bahwa banyak data.
Yang menunjukkan bahwa penyebaran COVID sudah berkurang.
Itu seiring dengan vaksinasi tentunya ya.
Vaksinasi yang terus dilakukan sehingga diharapkan memang data penambahan kasus COVID ini berkurang gitu.
Namun demikian bukan berarti terus dibuka selebar lebarnya begitu.
Bukan begitu caranya.
Taruhlah misalnya PPKM yang selama ini dilakukan.
Kemarin disampaikan Erlangga ya, Erlangga Hartarto sebagai koordinatornya.
Bahwa PPKM ini cukup efektif.
Artinya dilakukan mulai pembukaan pelan-pelan.
Sehingga ekonomi mulai terbuka gitu kan.
Sementara protokol kesehatan tetap dilakukan, itu penting.
Yang berbahaya dari mudik sebenarnya ada pergerakan massa dalam jumlah yang banyak.
Potensi kerumunan di daerah dan lain-lain.
Jadi saya kira kalau pemerintah memang mau mengizinkan mudik.
Atau pemerintah mungkin akan ini ya.
Akan bermain di wilayah abu-abu ya.
Mungkin akan memberikan pesan agar tidak disarankan mudik.
Tetapi tidak juga melarang.
Maka bikinlah aturan tegas.
Apakah daerah siap dengan antisipasi kerumunan dan lain-lain.
Seperti apa syarat mereka untuk kemudian boleh pulang kampung misalnya.
Apakah cukup screening di bandara, di stasiun, atau di jalan misalnya.
Atau perlu persyaratan yang harus mereka urus dulu gitu.
Karena itu penting.
Karena satu kegagalan kecil saja di mudik ini.
Itu bisa mengulangi semua jerih payah untuk menyelesaikan persoalan COVID ini, Reinhardt.
Jadi saya kira itu perlu dilakukan pembahasan serius.
Karena mudik ini adalah pergerakan massa dengan jumlah yang sangat besar.
Dan semuanya sangat besar.
Dan kalau sampai ini kemudian tidak terantisipasi dengan baik.
Maka ini potensinya COVID bisa jadi meledak lagi.
Apalagi ada kasus baru segala macam.
Saya kira ini harus satu suara pemerintah.
Mas Revo, kalau pemerintah belum tegas,
Bagaimana editorial kita CNN Indonesia melihat kebijakan ini yang tegasnya harus seperti apa, Mas Revo?
Ya, ini memang posisi yang cukup dilematis gitu ya, Reinhardt.
Karena kita tahu tahun lalu ketika mudik itu sangat tidak dianjurkan.
Toh pada akhirnya.
Banyak orang tetap mudik gitu ya.
Dan orang-orang juga mencari jalan supaya bisa pulang ke kampung halamannya.
Yang kita harus waspadai adalah di tahun ini banyak orang yang tahun lalu tidak mudik tentunya sudah kangen gitu ya dengan kampung halamannya.
Rindu dengan orang tuanya dan kemungkinan akan mudik gitu.
Ditambah mereka mungkin punya kepercayaan diri karena angka COVID sekarang cenderung turun landai.
Tapi kita
Tahu persis bahwa ketika angka COVID itu sempat menurun di akhir tahun lalu.
Kemudian banyak orang bepergian atau bepergian di libur akhir tahun.
Kita tahu kemudian di bulan Januari awal tahun ini pertambahannya menjadi sangat luar biasa gitu.
Dan kita tahu kemudian rasionya bahkan sampai 30% gitu ya.
Artinya dalam satu dari tiga orang yang ada itu terjangkit.
Dan tentu kita tidak ingin kejadian seperti itu terulang.
Maka yang harus kita lakukan sekarang pemerintah atau Satgas COVID-19 harus lebih clear dalam menerapkan protokol-protokol.
Atau mensosialisasikan kalaupun harus mudik apa yang harus dilakukan.
Apakah memang semua orang yang akan mudik harus menjalani tes antigen dan PCR.
Kita sekarang lebih.
Kondisinya lebih baik dibanding tahun lalu, bahwa antigen dan PCR sudah lebih bisa dijangkau dengan mudah.
Dengan harga yang relatif juga lebih terjangkau.
Artinya kalau memang ada orang yang mudik, kita sangat mengharapkan itu bisa screening screening semacam itu bisa lebih ketat.
Kemudian transportasi umum juga harus lebih ketat dalam jumlah.
Kita tahu persis kalau selama ini pembatasan-pembatasan seolah tidak terlalu begitu.
Dalam contoh kecil misalnya KRL ya di kisaran Jabodetabek misalnya kereta listrik gitu.
Jumlah penumpang yang bisa duduk di bangku itu dibatasi.
Jadi antar penumpang yang duduk itu ada jaraknya.
Tapi tidak bisa membatasi untuk orang yang penumpang yang berdiri gitu.
Yang berdiri cenderung relatif lebih dempet-dempetan ketimbang yang duduk.
Artinya ini jadi potensi penularan yang cukup.
Ini menjadi harusnya semacam semacam hal hal semacam ini bisa menjadi perhatian khusus dari penyedia jasa transportasi.
Itu juga nanti ketika kereta jarak jauh gitu ya, antar kota, kemudian pesawat atau bus gitu.
Harusnya lebih tertib atau lebih ketat dalam screeningnya.
Hal yang tidak kalah penting sebenarnya ini, Renhat, bahwa kita tahu vaksinasi sekarang sedang berjalan untuk para lansia gitu ya.
Dan kita berharap tentunya lansia-lansia yang ada di kota-kota.
Luar Jakarta ini juga harus segera divaksin gitu.
Kita sangat mendorong, kita CNN Indonesia ini, kita media-media mendorong percepatan vaksinasi gitu.
Kita tahu sekarang vaksinasi itu bergerak cenderung lambat dan tidak seperti yang kita harapkan gitu.
Dengan target target yang ada.
Mungkin kita harus mengevaluasi jumlah vaksinator.
Apakah perlu ditambah sehingga proses vaksinasinya juga lebih cepat berlangsung.
Kemudian juga harus terus dikampanyekan kesadaran kesadaran.
Kesadaran bagi orang-orang yang perantau ya.
Termasuk misalnya saya gitu ya.
Saya ini kan termasuk salah satu yang merantau ke Jakarta.
Kalau misalkan mau pulang ke kampung halaman, ya ingat-ingatlah bapak ibu kita yang ada di kampung halaman.
Atau kerabat kerabat kita yang ada di kampung halaman itu.
Apakah bukan termasuk kelompok yang beresiko?
Jadi kalau misalkan kita pulang untuk bermudik untuk bersilaturahmi.
Bukan cuma kita yang harus.
Dipikirkan, tapi juga orang-orang yang harus kita kunjungi.
Kesadaran-kesadaran seperti itu yang harus kita tingkatkan.
Sehingga ini secara holistik ya bisa mengurangi potensi potensi yang ada.
Memang lebih baik kalau misalkan mudik itu dilarang.
Udah gitu. Kalau misalkan kita kondisi masih seperti sekarang.
Tapi kalau berkaca pada tahun lalu bahwa melarang mudik pun tidak terlalu banyak efektif.
Orang tetap pada mudik.
Maka harus ada antisipasi antisipasi lain.
Yang harus dipikirkan.
Kalau tadi Mas Elvan menyebut.
Apa kemudian jangan-jangan pemerintah
Bisa jadi kemudian bermain di ranah abu abu begitu.
Kita lihat Menhub dengan tupoksinya.
Mengatakan bahwa tidak bisa melarang mudik.
Tapi kemudian Satgas yang punya otoritas katanya.
Untuk bisa melarang atau tidak.
Ini belum punya jawaban.
Jadi belum tahu juga ini kemudian apakah lampunya merah, hijau ataupun kuning.
Dari ketidaksinkronan ini.
Apa yang harus diperbaiki oleh pemerintah?
Ya, kalau misalkan kita melihat.
Kita berkaca pada negara tetangga aja gitu.
Negara seperti Singapura.
Jangankan untuk mudik gitu.
Singapura itu sendiri sudah memberikan.
Terkait dengan pelaksanaan bulan suci Ramadan.
Bagaimana ketika misalnya.
Tadarus bersama di masjid.
Apa yang harus dilakukan?
Kalau orang-orang mau itikaf.
Seperti apa gitu.
Bagaimana pembatasan-pembatasan itikafnya.
Kegiatan-kegiatan ibadah di bulan Ramadan.
Hal yang mencelakakan gitu kan.
Artinya dalam artian mencelakakan ini.
Bukan dalam maksud ini ya.
Menjadi sarana untuk penyebaran COVID-19.
Bagaimana nanti ketika tarawih gitu.
Misalkan bagaimana protokolnya.
Bagaimana petunjuk-petunjuk pelaksanaannya.
Petunjuk teknis pelaksanaannya.
Untuk urusan itu saja.
Kita kan belum punya.
Sementara Singapura sudah memikirkan.
Kita mengingatkan kepada otoritas.
Untuk segera menerapkan protokol protokol.
Karena seperti yang tadi disampaikan gitu.
Mereka tidak bisa melarang juga.
Kalaupun dilarang, disekat-sekat.
Kita lihat pengalaman tahun lalu ya.
Pengalaman tahun lalu gitu kita.
Orang yang memanfaatkan.
Berangkatnya malam hari.
Screening sudah mulai mengendor gitu ya.
Banyak cara yang dilakukan.
Dibanding orang-orang kemudian.
Tetap aja bolong.
Toh pintunya banyak betul.
Kalau mau keluar kota.
Antar kota, antar provinsi itu.
Untuk pulang kampung itu.
Bisa ditetapkan dengan baik.
Warga itu tahulah.
Informasi jika ada.
Misalnya itu harus ke mana.
Harus segera disosialisasikan.
Kalau kita bicara juga.
Misalnya soal vaksinasi ya.
Tadi juga Mas Revo sempat.
Jangan-jangan karena kemudian.
Sedang gencar vaksinasi.
Berharap bahwa vaksinasi.
Adalah sebuah jawaban.
Mudik bisa jadi.
Dari kebijakan ini.
Atau yang nantinya.
Akan diambil oleh pemerintah?
Jangan lupa ya.
Masih jauh ya.
Masih jauh.
Masih banyak sekali.
Vaksinasi perkembangannya baik.
Menteri Kesehatan menyampaikan.
Bahwa kita yang tercepat.
Di Asia Tenggara.
Dan lain sebagainya.
Fakta lapangannya adalah.
Masih terus berjalan.
Vaksin yang terakhir.
Juga kan baru saja.
Dalam kondisi darurat.
Dan itu baru mulai disalurkan, Pak.
Ya, vaksinasi belum selesai.
Dan pandemi juga.
Pandemi belum selesai.
Jadi jangan sampai.
Karena nila sendiri.
Rusak susu sebelang.
Nah, itu catatan penting.
Arus mudik kali ini.
Dan ingat ya.
Meskipun SKB 3 Menteri.
Tiga cuti bersama ya.
Orang mudik itu.
Pasti mereka akan.
Dengan segala cara ya.
Mengajukan cuti gitu.
Dan lain-lain.
SKB 3 Menteri.
Bisa mengurangi pemudik.
Dari 100%.
menjadi tujuh puluh lima persen
Itu prediksi para.
Pengamat ini ya.
Pengamat sosial gitu.

Masih angka yang besar.
Dan jangan lupa.
Mudik itu.
Puncaknya adalah Lebaran.
Jadi poinnya adalah.
Sekali ini gitu.
Di saat kita sudah berjuang.
Selama setahun penuh.
Dan sekarang kita baru.
Terjadi koordinasi yang baik.
Antara pusat dengan daerah.
Diputuskan untuk boleh.
Kemungkinan kayak gitu.
Di Indonesia itu.
Terbiasa dengan hal hal seperti itu.
Karena kalau dilarang pun.
Tetap colong-colongan juga gitu.
Bukan pusat melepas begitu saja.
Karena daerah menjadi sangat berat.
Karena yang menjadi catatan adalah.
Pusat itu berkurang.
Di daerah itu.
Apalagi kalau nanti mudik.
Daerah tidak kuat menahan.
Tidak kuat protokolnya.
Akhirnya jebol lagi.
Nah kalau gini repot lagi.
Kita akhirnya terjerumus dalam pandemi yang.
Kebijakan pemerintah kita adalah.
Keseimbangan antara kesehatan.
Saya kira mungkin mudik tidak akan.
Kemungkinan besar seperti itu.
Dengan daerah itu.
Di sini ada.
Ada Menteri Agama juga.
Yang harus ikut serta.
Karena di situ.
Di sisa-sisa mudik itu.
Ramadan juga itu.
Bulan yang benar-benar penuh.
Di daerah itu.
Sudah pasti itu akan jalan.
Itu betul sekali tadi.
Agar itu jadi catatan penting.
Dan Lebaran nanti.
Akan menjadi kuncinya.
Apakah protokol kesehatan itu
Itu massal gitu loh.
Tidak bisa membatasi.
Kalau sudah Lebaran.
Harus ada koordinasi yang baik.
Antara pusat dan daerah.
Jangan sampai nanti.
kalau kemudian melecak
Kemudian malah saling menyalahkan.
Jadi kita dorong pemerintah.
Untuk juga berkoordinasi.
Berkaitan dengan ini.
Jangan sampai tadi.
Bahasanya Mas Elvan.
Dan juga Mas Elvan.
Yang ini rasa rasanya.
Tim bulu tangkis kita.
Dari ajang tersebut.
berkaitan dengan pandemi covid sembilan belas
Bagaimana kita melihat
Terutama dari kacamata media.
Apa yang terjadi di Inggris.
Terhadap timnas.
Bulu tangkis kita.
Kita akan bahas.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.